Sejumlah pekerja bangunan mulai mengerjakan proyek renovasi 40 rumah di daerah langganan banjir di Kelurahan Kampung Melayu, Jakarta Timur pada Selasa siang.
Rumah di RW 4 dan 5 yang kerap terendam banjir akan diubah menjadi rumah panggung.
Rumah yang masuk dalam program bedah kampung ini ditujukan untuk warga terkena dampak banjir yang sebagian besar pedagang makanan.
Salah satu warga, Malina, yang terkena proyek ini mengaku senang rumahnya direnovasi.
Ia juga mendapat uang sebesar Rp500.000 selama proyek renovasi.
Menurut Wali Kota Jakarta Timur M. Anwar, di tahap pertama ada 18 rumah yang akan direnovasi.
Dilihat di akun Instagram DKI Jakarta, desain kampung vertikal terbagi menjadi tiga zona.
Yakni zona pendidikan, zona bermain, dan zona ekonomi.
Satu rumah terdiri dari tiga lantai.
Lantai 1 setinggi 3,2 meter akan dibangun teras, dapur, dan ruang tamu.
sedangkan lantai dua dan tiga setinggi dua empat meter dan tiga lima meter akan dibangun teras dapur dan ruang tamu
3 meter akan dibangun kamar tidur dan ruang bersama.
Tak hanya itu, di area kampung vertikal juga disediakan tempat pengolahan sampah, sumur resapan, dan juga mural.
Wali Kota Jakarta Timur mengklaim proyek ini sudah melewati sejumlah kajian.
Tentunya kegiatan ini sebelumnya sudah melalui kajian-kajian.
Di mana kampung ini kebanyakan pengusaha kue kering dan makanan.
Kawasan ini adalah kawasan banjir.
Apakah setiap tahun kita banjir, kita nggak ada upaya lain?
Akhirnya lakukan kajian, lakukan evaluasi, maka akan dibuat rumah panggung di sini.
Proses pengerjaan renovasi rumah ditargetkan selesai sebelum Hari Raya Idul Fitri atau selama 1,5 bulan.
Dengan biaya renovasi dari pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Stefanus Wangge, Jakarta.